Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, walat. Anak kecil.
Weh, Mas, tabrak ini. Pakai kabur lagi. Eh, jangan lari antum. Eh, ane kejar antum eh. Ane tahu plat nomor antum.
Sekarang baca surat.
Thank you.
Kata kamu kemarin kamu teh udah bisa.
Neneng teh gak konsentrasi.
Yang kata teteh teh itu buat ngelindungin kita dari godaan setan.
Neneng teh kan nggak konsentrasinya teh sama dokter.
Ah, dokter teh kan bukan setan.
Berapa meter, Mang?
Sok aja ukur dulu.
Nah, situ udah cukup.
Berapa meter tuh?
Meter berarti cukup buat bikin kandang ayam.
Mang, biasanya kalau jual ayam di sini ke mana sih?
Ya ke pasar terdekat atuh.
Ya kalau ada warga di sini yang mau beli ya bisa aja.
Pulpen Mamang ketinggalan.
Sebentar, saya ambilin di mobil aja.
Ade, emangnya kenapa?
Perasaan tadi perginya kagak apa-apa.
Kenapa jadi pulangnya pusing?
Duh, ceritanya nanti aja deh, Mak.
Sekarang itu saya butuh koyo.
Bentar ya, saya ambil dulu.
Kamu terima sesuatu dari nenek nggak dari saya?
Saya sudah terima.
Maaf, saya permisi dulu. Assalamualaikum.
Ini kan kita guntingin dulu.
Nempel, kita bantuin nih nempelnya nih.
Apalagi?
Apalagi udah mari.
Cerita kali.
Tempelin koyo gimana?
Tadi itu Tommy ke toko saya.
Untuk menutup toko, Mak.
Emangnya kenapa, Bu?
Katanya nggak.
Semua barang-barang yang dijual di toko saya sesuai dengan syariat Islam, Mak.
Woi, jangan kalau begitu.
Mak, Mak itu kok nggak belain saya sih? Saya ini sedang curhat, Mak. Nah.
Bukan begitu sih maksud saya.
Maksud kita ikutin dulu apa maunya Tommy biar kagak ribut gitu, Bu.
Tapi Mak, justru barang seperti wig, bulu mata palsu, cat rambut, itu tuh barang yang laku.
Kalau yang lainnya kurang laku, Mak.
Aduh, Tommy, Tommy ada-ada aja.
Tapi kan percuma kali, Bu. Jadi kagak berkah.
Iya sih, Mak. Tapi gaji Nina bayar listrik, perlu keperluan sehari-hari.
Kalau jualannya dibatasi itu jadinya nggak nutup lah, Mak.
Kita juga jadi ikut pusing nih, Bu. Gimana ya?
Ada Irman yang kipasin ana. Ana.
Hantu, Pak De. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, walat. Anak kecil. Kenapa, Dek? Kenapa, Dek? Aduh, ya Allah, Dek. Aduh. Weh, Mas, tabrak.
Pakai kabur lagi. Eh, jangan lari antum. Eh, ane kejar antum eh. Ane tahu plat nomor antum.
Allahu Akbar. Jangan lari ya. Suul adab. Allah tabrak lari. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Jangan lari. La ilaha.
Allahu Akbar. Sakit, Dek. Sakit, Dek. Ayo, Neng, dimulai. A'udzu billahi minasyaitonir.
Allati ta'toli'ul alal afidah.
Alhamdulillah, udah lumayan bagus ya, Neng.
Berarti setoran hafalan Al-Quran Neneng teh udah selesai teh?
Alhamdulillah. Berarti Neneng boleh pergi, Teh?
Makasih ya Allah. Ya udah teh, Neneng pergi dulu ya. Assalamualaikum.
Bang ya, tadi nggak bisa ngasih apa-apa. Kan kita lagi puasa.
Ya ngerti ya kali lagi puasa ditawarin teh.
Untung kalau lupa mah enak nih kita.
Sampah lu bau banget sih, sampai kecium dalam rumah.
Ibu yang tadi tuh.
Lu kan pengangguran, gak punya kerjaan.
Buang sampah aja susah banget.
Pantesan aja lu ditinggalin sama pacar lu.
Loh, Pok, kok bau-bau pacar, Pok?
Kayak abis nelen speaker berapa biji.
Masuk ke tenggorokan.